Lain kali jangan begitu ya, Debbie.
Apa? Kan baju Debbie masih banyak.
Nah iya, tapi kalau baju kamu nanti jadi tinggal sedikit.
Pak, kata Bu Yola kita nggak boleh pamer.
Kamu itu anak papa, Debbie.
Jadi harus nurut apa kata papa.
Sekarang kalau kamu bajunya dikasih orang-orang.
Terus orang-orang pamer sama orang-orang lain.
Pamer juga sama Debbie.
Terus bagaimana coba?
Pa, kita harus jadi orang baik.
Kamu mandi dulu deh.
Tidak baik di dalam kamar berdua sama pacar.
Apalagi pintu ketutup.
Neneng kan gak ngapa-ngapain, Pak.
Tetap tidak baik.
Kamu punya pakaian yang lebih sopan.
Yang pahanya tidak kelihatan.
kamu paka yang lebih sopan
Ini teh fashion.
Jangan kebiasaan mandang orang dari pakaiannya, Bapak.
Tidak enak dilihat orang.
Ngapain Bapak mikirin orang?
Apa orang mikirin perasaan kita, Pak?
Ini teh urusan Neng.
Neng kan gak pernah ganggu orang.
Kalau mereka merasa terganggu, itu urusan mereka.
Masalah cerai kamu dengan Idan bagaimana?
Sudah didaftarkan, tinggal tunggu sidang.
Kang Idan juga besok datang mau bawa semua barang-barangnya.
Udah selesai belum bacanya?
Pasti bagus kan?
Mama tuh gak ngerasa ada mama di dalam tulisan kamu.
Tulisan kamu gak bagus tuh.
Moms bukannya muji malah ngata-ngatain.
Mams gak ngehargain banget sih usahanya aku.
Tunggu dulu, bukan begitu.
Kamu kalau mau nanya pendapat, itu kamu harus bisa terima dikritik.
Kalau kamu cuma maunya dipuji aja tuh, jangan minta pendapat.
Kamu harus cari orang yang bisa kasih tahu kamu tentang kekurangan kamu.
Bukan cuma kelebihan kamu.
Kalau emang tulisan kamu jelek, masa mama bilang bagus, masa.
Sama aja mamah menjerumuskan kamu atuh.
Kamu harus lebih bisa menghargai kritik dibanding pujian.
Tapi yang Mams kasih tahu itu bukan kritik.
Moms itu emang ngejelek-jelekin aku doang.
Tuti, namanya juga kritik.
Ya pasti begitu.
Nggak ada kritik yang bagus.
Emang tulisan aku jeleknya di mana, Moms?
Mama tuh pas baca cuman ngerasa kayaknya kamu tuh bikin ini asal-asal aja gitu.
Ngarang-ngarang aja seenak kamu, yang penting jadi.
Mama tuh gak seperti yang ada di tulisan kamu.
Terus emangnya Moms orangnya kayak gimana?
Kok kamu nanya lagi sama mama?
Ya kamu cari tahu sendiri dong mama seperti apa.
Kamu cari tahu.
Nanti mama baca.
Pokoknya kamu harus sampai mengerti.
Sampai kamu tuh berpikir, kamu tuh ngerasa bahwa.
Oh iya, ternyata si mama tuh seperti ini orangnya gitu.
Masa mama juga yang ngasih tahu?
Ketakutan kita pada dunia.
Membuat kita tidak lagi takut sama Allah.
Padahal dunia ini milik Allah.
Kita manusia tidak bisa ngasih kalau Allah tidak berkehendak ngasih.
Tapi justru kita takutnya sama manusia.
Padahal manusia yang kita takuti itu.
Mendapatkannya dari Allah.
Saum sepertinya sholat di rumah.
Aduh, maaf Pak.
Pakaian saya teh kotor semua.
Tuh lihat aja, Pak.
Bapak ada sarung?
Gak usah, Pak.
Papa sama ibu duluan aja ya.
Nanti keburu abis maghribnya.
Lucu banget kan?
Ini? Waktu di Hongkong kita. Waktu kapan ini?
Oh, yang di Hongkong.
Ini bagus ya.
Bagus banget ya.
Lucu banget.
Yang ini juga nih bagus nih.
Alamin.
Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim.
Ghairil maghdubi.
Lain kali jangan begitu ya, Debbie.
Apa? Kan baju Debbie masih banyak.
Tapi kalau baju kamu nanti jadi tinggal sedikit.
Terus kalau mau pamer sama orang-orang bagaimana?
Pa, kata Bu Yola kita nggak boleh pamer.
Kamu itu anak papa, Debbie.
Jadi harus nurut apa kata papa.
Sekarang kalau kamu bajunya dikasih orang-orang, ya.
Terus orang-orang pamer sama orang-orang lain.
Pamer juga sama Debbie.
Terus bagaimana coba?
Pa, kita harus jadi orang baik.